Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menegaskan akan menindaklanjuti masalah dugaan kecurangan.
Dalam penerimaan peserta didik baru atau PPDB 2023 jalur zonasi yang terjadi di sejumlah wilayah di Jawa Barat.
Kekisruan itu terjadi di sebuah SMPN di Kota Bogor karena data kependudukan peserta yang bermasalah.
Dan juga di beberapa SMA di Jawa Barat.
Menurut Ridwan Kamil, sejak proses seleksi PPDB tingkat SMA berlangsung,
Tim dari Dinas Pendidikan telah melakukan berbagai pembersihan tindak kecurangan.
Dan akan membatalkan calon siswa yang terbukti curang.
Ia pun menambahkan, Disdik Jawa Barat akan bekerja secara profesional.
Dan membatalkan kelulusan jika ditemui bukti kecurangan dalam PPDB.
Seperti diketahui, sejumlah calon siswa di beberapa daerah diduga memasukkan alamat.
Di antaranya dengan melakukan migrasi domisili melalui kartu keluarga.
Dan membuat surat keterangan domisili dari kantor desa.
Modus ini ditempuh agar siswa masuk seleksi PPDB jalur zonasi.